Banjir yang merendam permukiman di Kampung Pulo Jatinegara, Jakarta Timur masih belum sepenuhnya surut.
Sebagian warga bertahan di posko pengungsian atau di lantai dua rumah mereka.
Warga juga menanti bantuan air bersih.
Warga Kampung Pulo masih menunggu surutnya banjir yang terjadi sejak 2 hari lalu.
Akibat luapan Kali Ciliwung yang berdekatan dengan permukiman.
Pemadaman listrik dilakukan sejak 2 hari lalu demi keselamatan warga.
Sejak dilakukan normalisasi Kali Ciliwung di sepanjang Kampung Pulo pada era Gubernur Ahok.
Banjir menjadi tidak terlalu parah.
Sementara itu banyak warga yang mengeluhkan minimnya pasokan air bersih.
Untuk mandi, memasak, dan minum.
Sebagian warga bahkan sudah mulai membersihkan rumah dari lumpur dan sampah.
Menggunakan air banjir.